Siangan ya, jadi berangkatnya pagi. Iya.
Saya Jara sama Mochi pingsan karena ketemu sama nenek gayung.
Takut ah.
Ada nenek gayung juga.
Ih, Pak RT, pasti ini ada kaitannya sama malam Jumat Kliwon.
Sebentar lagi kan malam Jumat Kliwon. Aduh,
Gempa, Bu Endang.
Sabar dong, sabar. Gempa dong.
Aduh.
Aku capek banget nih, Zara.
Sama, aku juga.
Capek.
Ngomong-ngomong,
Siapa di sini?
gontiknya berat sih sarah
Malah tinggalin aku sih? Aduh.
Mochi, kamu lihat Adam nggak?
Kita habis dikejar oleh nenek gayung.
Hah? Dikejar hantu nenek gayung.
Mana yang ngejar? Orang gak ada siapa-siapa kok sepi gitu jalanannya.
Lihat aja tuh.
Benar, swear duer duer.
Iya, Tante, beneran.
Kita tuh harus dikejar sama nenek gayung.
Terus malahan sebelumnya kita ditakutin oleh.
Kamu mah tadi kata dikejar nenek gayung, sekarang dikejar kuntilanak.
Ah, kamu bohong deh, jangan ngaco.
Sekarang Adam mana Adam?
Adam, tante lagi nyari Adam nih.
Belakang tante ada apa? Jangan nunduk. Belakang tante ada apa?
Aduh, ngapain sih nepok-nepok, tunggu dulu napa?
Nih, saya lagi ngomelin anak berdua ini, tunggu ya.
Mana ada apaan?
Nenek gayung kabur.
Ah, ini apaan sih?
Eh, kamu siapa? Hah?
Gak tahu apa orang lagi ngomel-ngomel anak kecil malah diganggu-gangguin, nepok nepok nepok nepok nepok nepok.
Mau dimandiin sama nenek nggak, Cu?
Nenek gayung.
Aduh, aduh, aduh, nyusruk deh.
Aduh, ternyata Adam.
Duh, Adam nih gimana sih?
Kalau Tante Messi tadi langsung nyusruk mukanya nancep ke tanah bagaimana?
Maaf tante, aku nggak sengaja.
Loh, ada mama siapa?
Berpisah, Tante.
Tadi aku dikejar-kejar kuntilanak sama pocong.
Banyak amat yang ngejar.
Terus aku kabur.
Aduh, Zara berarti ke mana ya?
Gini aja deh ya, Adam, kita cari Zara bareng-bareng.
Aduh, ada asap dari mana?
Aman.
eh apaan tuh
Manusia serigala.
Tante, kita harus gimana nih?
Gak mungkin diem aja kan, Dam? Gimana kalau kita lari, Dam?
Ke mana kaburnya dah?
Awas itu ya.
Kok ke sini sih? Adam, kita kabur ke sini. Iya. Iya, Adam, ini namanya bukan kabur, tapi ngumpet, Dam.
Oh iya, Adam lupa. Aduh, Adam, aduh, gimana ya? Kita tutup aja. Iya, coba.
Nggak kena, nggak kena. Nggak kena. Nggak nyampe. Nggak kena. Selamat, selamat. Gua selamat, lu enggak.
Sih? Iya, dari tadi bolong dong.
Ya, ini sih dia bisa masuk. Adam, kita kabur. Si Bu Ranti pakai nggak percaya. Saya sampai
Muringkak. Apalagi ketika bapak tua itu berkata, sebentar lagi akan malam Jumat.
akan menjadi kenyataan
Mimpi buruk itu akan menjadi kenyataan.
Dan menyetani kamu seumur hidup.
Eh, Pak Rete, kali bapak-bapak itu teh lagi stres, ngapain didengerin sih?
Mungkin dia baru ditinggal sama istrinya atau mungkin dia teh banyak utang.
Kalau itu mah saya nggak percaya.
Pak Rete kan rabun ayam.
Jadi kalau udah agak malam itu suka ngeblur, matanya suka kotokan.
Jadi kelihatannya dia hilang.
Nggak akan percaya kalau belum terbukti.
Rasa no nanti kalau misalnya gue.
Gak usah percaya sama mitos malam Jumat.
Eta mah gak ada.
Masa cuman yang ada mitos cuman malam Jumat doang?
Terus malam Kamis, malam Sabtu, malam Minggu kumaha?
Karunya dong kalau nggak ada mitosnya.
Pak RT, pokoknya Pak RT harus ambil tindakan.
Betul, Pak RT.
Gini, Pak RT.
Saya lagi dagang itu digangguin sama hantu, Pak RT.
Pak RT, saya juga mau ngadu.
Kalau semalam saya itu juga diganggu sama para hantu.
Yaitu diteror saya bersama Adam diganggu.
Tahu nggak, jantung saya itu hampir copot.
Napas saya Senin Kemis dan juga hidung saya kembang.
Dan hantu itu baru pergi pagi.
Oh. Aduh, kok salah sih?
Enggak, ya pagi hantunya hantu harimau sama hantu apa gitu.
Oh, mungkin dia takut kesiangan ya.
Jadi berangkatnya pagi.
Saya Jara sama Mochi pingsan karena ketemu sama nenek gayung.
Kenapa nempel mulu?
Takut ah.
Ada nenek gayung juga.
Ih, Pak RT, pasti ini ada kaitannya sama malam Jumat Kliwon.
Sebentar lagi kan malam Jumat Kliwon.
aduh gimana ini
hei jangan lupa jangan lupa
Sabar dong, sabar.
Pak RT harus sigap nih.
Harus cari jawabannya, harus bertindak.
Dari tadi juga saya mikir ini, muter otak.
Tapi jangan diteriak-teriakin gini, bingung saya.
Saya setuju sama Bu Messi kalau cari solusi.
Karena jangan sampai warga kita itu diteror sama gosip-gosip soal hantu.
Kasian kalau warga jadi ketakutan.
Soalnya gosip teh kan belum tentu benar.
Aduh, pecah kepala saya ini.
Hei, asal kalian tahu ya.
Saya ini jenderal di kampung sini.
Saya akan menangkap hantu itu dengan tangan saya sendiri.
Bener ya, Pak Rete?
Berani.
Tapi kayaknya kalau dari dia kebanyakan ngomong kayak begini, dia kayaknya nggak bisa ya.
Oh, saya tahu, Bu Messi.
Gimana kalau kita bikin taruhan aja, Pak Rete?
Kalau misalnya Pak Rete nggak bisa mengatasi masalah hantu di kampung kita.
Pak Rete harus memberikan gratis naik angkot.
pak rt harus memberikan gratis naik angkot